Dalam opening ceremony pameran otomotif Gaikindo.
Gias, Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto menutup sambutan.
Dengan menyampaikan pantun unik yang ada unsur dukungan dua periode.
Untuk Presiden Joko Widodo.
Di luar jabatannya sebagai menteri, Airlangga memang dikenal sebagai ketua umum Partai Golkar.
Yang sudah menyatakan diri akan memberi dukungan kepada Jokowi pada Pilpres 2019.
Pantun yang menggunakan kosakata industri ini dilontarkan di hadapan Presiden Jokowi.
Dan kemudian disusul gelak tawa hadir.
Jadi akhirnya Pak Presiden, pameran ini adalah pameran roda 4.
Menyongsong revolusi industri 4.
Pak Presiden hadir di waktu yang tepat. Mari bergenggam erat demi Indonesia hebat.
Yang kedua, Pak Presiden, hari ini tanggal 2 Agustus.
Gaikindo sudah siap atau industri sudah siap.
B20 itu ada angka 2 titik kosongnya, Pak.
Jadi tadi saya cek sama para industriawan dan para undangan.
Jadi masyarakat industri siap Bapak Presiden dua periode.